Banyak pekerjaan rumah untuk Kapolri yang baru.
Terorisme tetap menjadi salah satu fokus target kerja Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian memang mengakui kejahatan yang berdampak pada masyarakat luas.
Seperti terorisme, intoleransi, dan juga konflik massal menjadi fokus pekerjaannya.
Jelas itu tetap menjadi target utama kita.
Sekarang ini perburuan ini tidak gagal karena dulu mereka memegang inisiatif melakukan penyerangan.
Sekarang kan semenjak adanya operasi Camar, Tinombala, pengerahan pasukan di sana kan tidak ada lagi serangan-serangan ke masyarakat.
Yang ada adalah mereka sekarang tertekan.
Dari 47 orang sekarang tinggal 21 kalau saya tidak salah.
Itu menunjukkan bahwa operasi ini efektif.
Kalau masalah penangkapan Santoso, ini masalah Medan, itu as a matter of time saya kira.
Nanti kita akan tetap tingkatkan operasi ini.
Sampai dan selesai.
Baik yang bersangkutan.